Ada yang baru di Trans Snow World Surabaya.
Pada libur Lebaran kali ini pengunjung bisa ikut lomba dance berhadiah.
Bertajuk Dancing with Snowman ditemani Papa, Nano, dan Alaska.
Tiga ikon Trans Snow World Surabaya ini akan menambah keceriaan pengunjung.
Untuk lomba menari pada pukul 2 siang dan 4 sore hingga 1 Mei 2022.
Para pemenangnya akan mendapat hadiah gulali dan bermain di wahana papan luncur.
Tak hanya itu, ada juga wahana baru Snowmoto yang dikhususkan bagi anak-anak.
Dengan berat badan maksimal 50 kg.
Wahana ini dipastikan aman karena anak akan didampingi kru.
Dengan durasi waktu yang diberikan selama 2 jam,
Para pengunjung juga asyik.
pemain pemenangnya akan menikmati wahana lainnya
Seperti papan luncur dan snow tube atau ban luncur.
Dengan panjang trek sekitar 40 meter.
Bermain ski dengan panjang trek 20 hingga 40 meter.
Dan menikmati pemandangan Gunung Fuji dari chairlift.
Suhu udara yang dipertahankan di wahana salju ini mencapai 6 hingga 7 derajat Celcius.
Dengan jumlah salju sekitar 40 ton dan kedalaman salju sekitar 30 cm.
Kalau menurut saya tempat ini cukup mewakili kondisi.
Gimana kehidupan di Eropa.
Karena saya jujur ini pernah mengunjungi negara Jerman.
Dan kebetulan juga sedang musim salju di sana.
Kondisinya ya kurang lebih sama seperti ini.
Ditambah lagi ada pemandangan Gunung Fuji di sini.
Jadi bagus juga untuk sebagai spot foto-foto di sini.
Pengelola memprediksi jumlah pengunjung pada libur Lebaran kali ini.
Mencapai 1.800.
Orang per hari.
Dan puncaknya terjadi pada 24 hingga 25 April.
Untuk target sendiri kita sih menargetkan kurang lebih 1.800 orang dalam sehari.
Dan kemudian kapannya mungkin di Senin sampai Selasa depan.
Bermain salju seperti ini bisa dinikmati mulai pukul 10 pagi hingga 8 malam.
Pembayaran menggunakan Aloprime dari Alobank dan kartu kredit Bank Mega.
10%. Adapun harga

7 Mei adalah Rp275.000 per orang.
Transroworld sendiri berinduk sama dengan CNN Indonesia, yaitu CT Corp.
Tim Liputan CNN Indonesia.